Pasti banyak yang kecewa ya, termasuk saya dan juga Anda.
Tapi untuk lebih lanjut lagi, kenapa sih Nidji harus rehat?
Sudah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia melalui sambungan Skype.
Halo, selamat malam CNN, halo selamat malam Indonesia.
Giring, jadi boleh dikonfirmasi dulu dong, benar alasannya adalah karena Giring terjun ke politik?
Makanya Nidji rehat dari industri musik.
Ya, jadi itu ada dua alasannya.
Satu alasannya karena memang mau fokus banget di Kedapil.
Fokus banget ke politik dan juga ya membesarkan perusahaanku ya kincir.com.
Oke, tapi sejauh ini apa namanya, respon atau dukungan dari teman-teman Nidji sendiri seperti apa untuk karir Giring ke depannya?
Pada sebetulnya kan ini sudah pernah kita bahas 1,5 tahun yang lalu.
Pertama kali sudah mencetuskan gitu.
Awal-awal memang agak berat, tetapi kemarin waktu 31 Desember semuanya kelihatan sudah lebih legowo, sudah lebih ikhlas dan.
Yang itu yang membuat saya terenyuh sampai nangis di atas panggung gitu sih, karena keikhlasan dan support dari teman-teman semua sih.
Support dari Niji Holic mungkin seperti apa?
Major League juga ada ya ups and down lah, ada yang sedih, ada yang kecewa, tapi kalau boleh di.
Dibilang jujur, malah mayoritasnya sih semua support karena tahu bahwa melangkahnya untuk mengabdi dan melayani masyarakat.
Jadi mereka semua support gitu.
Oke, tapi nanti ini kiprah Giring atau kiprah Nidji tanpa Giring begitu ya. Katanya ke depannya akan ada rencana proyek yang sudah lama sebenarnya dibuat, ada Nidji Electronic Version.
Giring sudah tahu sampai seberapa jauh persiapannya untuk nanti bangun dari tidurnya?
Karena musiknya itu fresh banget dan benar-benar modern, kayak zaman now banget lah.
Terus saya menutup kemungkinan bahwa nanti ke depannya lagu-lagu yang dibuat oleh Nev Plus juga lagu-lagu saya gitu, lagu-lagu baru.
Karena kan sebetulnya yang istirahat adalah manggungnya. Manggung dan menghibur keliling Indonesia-nya.
Tetapi kalau berkarya, bikin lagu baru.

Kayaknya kalau Nev itu vokalisnya Giring kali ya.
So kalau Next Plus itu vokalisnya bisa siapa pun.
So far sekarang yang paling sering manggung bareng Next Plus tuh Dea.
Dea, terus ada Bam Samson. Depannya katanya ada Sofia Latjuba.
Tidak.
Dan.
Terbuka untuk semua vokalis yang ingin mengeksplor EDM ya bersama Nidji sih kayaknya terbuka banget.
Oke, tapi ini masih soal Giring begitu.
Persiapannya sejauh apa untuk masuk ke dunia politik?
Sekarang saya lagi keliling Jawa Barat, especially kota Bandung.
Sekarang lagi sering banget masuk ke warga-warga, ada ketemu banyak anak muda dan mendengarkan aspirasi mereka sih.
Biasanya saya menghibur di atas panggung, tapi sekarang saya lebih banyak di bawah panggung, duduk bareng sama warga dan mendengarkan aspirasi mereka.
Tapi mungkin nggak nanti kampanyenya ada giring nyanyi atau ada musik musik, kan memfokuskan kreativitas bukan?
Ya, jadi tidak menutup kemungkinan sih saya bakal nyanyi lah.
Jadi itu mah nggak bakal dipisahin lah pasti.
Dan fokus kebudayaan adalah pendekatan kebudayaan.
menurut saya pendekatan yang paling penting
Menurut saya pendekatan yang paling efektif untuk mendekati kepada warga, menghibur.
Apalagi targetnya adalah anak-anak muda, seumuran seumuran kita lah ya begitu kita.
Iya, kita zaman now banget.
Oke, tapi Giring ada mungkin nantinya ada rencana lagi untuk kembali ada comeback ke musik Indonesia?
To 10 years lah kita bilang gitu sih.
Dan apa ya, ya hidup, saya mau menikmati hidup saya lah.
Sekarang mungkin lagi porsinya adalah saya ingin terjun, saya ingin melayani dan juga mengabdi kepada rakyat Indonesia.
Sekarang lagi dalam tahap itu.
Kalau kemarin 15 tahun kan cuma mikirnya gimana caranya bisa menghibur rakyat Indonesia.
Tapi sekarang kan gimana caranya bisa mengabdi dan melayani masyarakat Indonesia.
Oke, baiklah Giring, selamat menikmati hidup.
Salam rindu kami untuk teman-teman Niji di sana.
Terima kasih, Giring Ganesha.